Nah, sebagian besar siswa lainnya ini di satu sisi sedang harap-harap cemas nih H2C menanti hasil ujian nasional yang telah diselenggarakan sudah selesai pada pekan kemarin ya.
Nah, usai mengerjakan soal khususnya mata pelajaran matematika yang banyak sekali dikeluhkan para siswa SMA pun bereaksi dengan melontarkan komentar-komentar jenaka.
Nah, ada juga namanya metode Higher Order Thinking Skills atau biasa disebut HOTS, ini ditengarai menjadi penyebab tingkat kesusahan soal ujian nasional pada tahun ini.
Beginilah curahan hati para siswa SMA usai mengikuti ujian nasional mata pelajaran matematika pada pekan lalu.
Alih-alih pening mengerjakan soal, para siswa pun frustasi dan melampiaskannya dengan
Memberikan komentar di akun Instagram @kemdikbud.ri.
Bukan kesal berbuntut marah, melainkan kesal berbuntut jenaka alias bikin ngakak.
Para siswa mengeluhkan sulitnya soal UN, terutama pada mata pelajaran matematika.
Menurut mereka, soal yang diberikan tidak sesuai dengan kisi-kisi yang dipelajari selama ini.
dalam keterangannya kepada cnn indonesia com menteri pendidikan dan kebudayaan mouhaji effendi menanggapi keluhan para siswa
Com, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Muhadjir Effendy menanggapi keluhan para siswa.
Menurutnya soal UN yang memerlukan penalaran sudah harus diperkenalkan kepada peserta didik.
Pengenalan penalaran adalah upaya mengejar ketertinggalan pencapaian kompetensi siswa Indonesia di tingkat internasional.
Sementara Ketua Badan Nasional Pendidikan Bambang Suryadi mengatakan soal UN dikembangkan berdasarkan kisi-kisi yang disusun Kemendikbud dengan melibatkan sejumlah guru.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia menemukan 5 pelanggaran hak anak dan malpraktik sulitnya UNBK tahun ini.
Salah satunya adalah soal Higher Order Thinking Skill atau HOTS.
HOTS dikemukakan seorang penulis sekaligus associate professor dari Duquesne University bernama Susan M. Brockhart.
Ia mendefinisikan model ini sebagai metode transfer pengetahuan, berpikir kritis, dan memecahkan masalah.
HOTS tidak sekedar model soal.
Tapi mencakup kemampuan berpikir, contoh atau pengaplikasian pemikiran, dan diadaptasikan dengan kebutuhan siswa yang berbeda.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Kalau saya pinjam kata Slank kan makan gak makan asal kumpul.
Kalau buat siswa-siswa tadi mungkin bisa nggak bisa yang penting ketawa ya.
Mau bisa nggak bisa ngerjain soalnya, yang penting ketawa aja.
Nah, nggak mau ambil pusing meski soal yang mereka kerjakan katanya sih susah.
Para siswa menanggapinya dengan komentar-komentar lucu.
Banyak sekali guyonan, pasti mungkin Anda juga melihat satu dua warawiri di social media Anda.
Mungkin apa ya, untuk menghibur diri kali ya, karena nggak bisa ngerjain soal tadi.
Soalnya susah-susah, khususnya matematika ya.
Coba kita baca yang pertama. 7 tahun.
Budi, ini bukan Budi Adiputro kan ya.
Umur Budi 6 kali umur Ani.
Tahun yang akan datang umur Ani sama dengan umur Budi tambah 9 tahun.
Aduh, berapa umur Budi?
Jawabannya, Pak, ya mana saya tahu Pak.
Orang umur gak ada yang tahu, cuma Tuhan yang tahu.
Bener juga ya. Kita buka berikutnya.
Pak, tadi ada semut sama lalat masuk toples.
Kenapa dihitung jaraknya?
Harusnya diusir katanya.
Iya sih, bener juga ya. Jadi itu opsi kayaknya.
Suliantoro menghibur loh ya.
Selain semut lalat, coba kita buka lagi.
Saya sadar dan tahu dosa saya banyak, tapi saya nggak nyangka nih.
Ternyata Tuhan menghukum saya dengan cara yang seperti ini.
Hukumannya kerjain deh tuh ya soal-soal yang susah ya.
Saya pengen susah apa sih?
Susahan mana sama zaman saya dulu ya.
Oke, habis dari Kansanda ada lagi?
Aduh, ini lucu banget nih.
Pak, penyelenggaran UNBK.
Menyediakan asuransi kejiwaan nggak ya Pak?
Ayo loh, Pak Menteri, jawab tuh.
Ini kayaknya harus tes kejiwaan habis ngerjain soal UNBK nih kayaknya ya.
Masih ada lagi?
Oke, ini dia.
Coba yang ngerjain UN matematika itu Limbad.
Pasti teriak deh dia.
Waduh, kalau misalnya Limbad sampai bisa teriak, sampai bisa ngomong gitu, ada keluar suara.
Acungnya jempol tuh buat yang bikin soal UNBK ya.
Oke, habis ternyata ya.
Itu tadi lucu-lucu banget sih komentarnya.
Tapi pertanyaan saya, ini beneran soalnya yang susah?
Atau pada nggak belajar sih sebenarnya ya?
Mungkin nanti kita akan tanya seberapa susahnya sih sebenarnya.
Nah, terkait dengan keluhan para siswa ini yang katanya susah banget nih ngerjain soal ujian nasional UNBK tahun
Ini kita akan tanya dengan kepala.
Balitbang Kemdikbud.
Pak Toto, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Fani.
Pak, jadi gimana nih Pak?
Siswa-siswa udah pada teriak-teriak Pak, walaupun udah lewat katanya susah banget Pak.
Jelimet banget tanggapan dari Kemdikbud.
Iya, teriakannya lucu-lucu itu ya.
Tapi saya kira itu hal yang memang perlu kami perhatikan ya.
Terima kasih pada siswa-siswa yang telah memberikan kritik, saran dengan cara-cara yang lucu, nyindir-nyindir yang apa tadi tetap sopan kayaknya.
Hampir semuanya yang memberikan kritik itu tetap dalam koridor kesopanan.
Itu Instagram Kemdikbud kan banjir banget Pak sama teriakan-teriakan tadi.
Bahkan ada yang nanya tuh, nyediain asuransi kejiwaan nggak sih Pak?
Emang soalnya sesusah apa sih, Pak?
Sampai mereka ini benar-benar teriak karena kan kata mereka sebenarnya soalnya itu beda banget, jauh banget sama kisi-kisi yang mereka dapat, sama kisi-kisi yang mereka pelajarin sebelumnya.
Itu gimana tuh, Pak?
Ya, pertama memang kalau ujian termasuk UN ini tentu ada gradasi soalnya, Mbak.
Nggak semua gampang atau nggak semua sulit gitu.
Jadi memang didesain ada yang gampang.
Kemudian yang penerapan atau kategori sedang lah gitu ya.
Jadi dari 40 soal UN itu yang kategori penalaran tadi ada sekitar 4 atau 5 soal gitulah.
Biar dapat nilainya bagus gitu kali kata siswanya.
Pak, tadi kan dari ada persen-persenan itu, tadi yang kategorinya sedang kesusah atau tingkat kesusahannya itu kita baru dengar nih Pak.
HOTS ini apa, Pak, sebenarnya?
Waktu itu yang kategori penalaran.
Itu sebenarnya istilah itu menjadi terkenal ya.
Tapi sungguhnya esensi dari pembelajaran itu sendiri harus mendidik nalar ya.
Membiasakan anak-anak bernalar.
Itu menggunakan konsep-konsep yang dipelajari, misalnya matematika, konsep matematika itu.
Untuk memecahkan persoalan-persoalan.
Tidak hanya persoalan yang rutin dihadapi di sekolah yang biasa dilatihkan, tapi persoalan dalam kehidupannya misalnya.
Dan HOTS itu baru ada di tahun ini?
Ada di UNBK tahun ini?
Ini kita kenalkan ya.
Kita masukkan dalam soal yang sekitar 4 atau 5 soal tadi, latihan penalaran tadi.
Tapi sebenarnya sebelum.
Sebelumnya juga adalah penalaran itu.
Misalnya memberikan soal-soal yang terkait dengan konteks sehari-hari.
Nah, berarti HOTS ini sifatnya jawabannya esai ya, Pak, bukan.
Bukan multiple choice, bukan pilihan, bukan ABCDE begitu ya.
Bagaimana siswa ini memberikan penjabaran esai?
Enggak harus esai, nggak harus esai.
Yang namanya hoax itu bisa juga.
Dengan pilihan ganda, bisa juga dengan isian singkat, bisa juga dengan esai.
Jadi tidak harus bentuknya itu esai.
Itu sebuah siswa disajikan dengan persoalan yang mungkin tidak dikenal, tidak biasa rutin dikerjakan.
Kita ambil contoh misalnya kalau persamaan kuadrat x kuadrat ditambah 2x.
Dikurangi 4 sama dengan 0.
Pecahkan berapa nilai akarnya, X sama X1 berapa, X2 berapa, itu biasa itu.
Itu rutin biasa.
Itu ada rutin di setiap tahunan, ada di soal ujian. Iya, itu di.
Di buku.
Tapi misalnya kalau ada sebuah lantai dengan pola, matematika salah satunya kan belajar pola.
Misalnya pola keramiknya.
4 kali 4. Ya, ada 4 keramik memanjang, kemudian juga 4 kali 4.
Di tengahnya itu harus hitam, sedangkan di pinggir itu kuning gitu ya.
Kalau ditanya berapa kalau pola keramiknya itu 16 kali 16, berapa pola yang
Berapa jumlah keramik yang kuning, berapa jumlah keramik yang hitam yang di tengah tadi.
Oke, ini Bapak nggak nanya ke saya ya Pak ya, saya nggak tahu jawabannya soalnya Pak.
Nah, itu tidak ada di buku, nggak ada.
Anak bisa menggunakan konsep persamaan itu dia.
Kuadrat atau apa itu untuk menghitung berapa jumlah keramik kuning yang harus dibeli.
Berapa jumlah keramik hitam yang dibeli.
Itu kan konteks kehidupan sehari-hari. Itu penalaran.
Penalaran ini ada nggak, Pak, di kisi-kisi atau penalaran ini?
Masuk nggak?
Dalam kurikulum, artinya ada pemberitahuan mungkin ke guru.
Ke sekolah bahwa nanti akan ada penalaran sekitar 4 sampai dengan 5 soal loh.
Kira-kira mungkin walaupun pertanyaannya nggak sama.
Tapi kira-kira kalau penalaran itu atau metode HOTS itu kira-kira akan seperti ini loh.
Jadi mungkin mereka udah punya ancer-ancer gitu sebelumnya.
Ada, Mbak Fani. Jadi kisi-kisi itu dibagi menjadi tiga.
Ya tadi, kisi-kisi pengetahuan, pemahaman.
Aplikasi atau penerapan kisi-kisi penalaran gitu ya.
Dan itu dipublish di websitenya BSNP yang menetapkan itu.
Badan Standar Nasional Pendidikan sejak Agustus tahun 2017 untuk kisi-kisi UN 2018 ini.
Nah, memang kisi-kisi itu sifatnya umum, jadi lingkup materi.
Guru perlu dituntut kreatif untuk mengembangkan contoh-contoh soalnya.
Soal-soal yang penalaran itu seperti apa sih?
Ada ininya lah ya, ada contohnya ya, ada role modelnya seperti apa ya Pak ya?
Dilatihkan oleh Dikdasmen sejak tahun 2016 itu dilakukan cukup intensif itu.
Pelatihan guru mensosialisasikan tentang bentuk-bentuk soal penalaran seperti apa.
Gitu. Di buku contoh-contoh juga ada.
Hanya saja memang kalau kemudian anak-anak ini andalannya sekedar di apa itu namanya drilling soal try out gitu ya.
Kemudian yang digunakan contoh-contoh yang biasa di beredar gitu.
Mungkin nggak sama karena kisi-kisi yang umum generik itu tidak bisa digunakan untuk memprediksi persis soalnya seperti apa.
Berarti nggak semua soal yang dikerjakan oleh mereka itu masuk dalam kategori penalaran.
Jadi saya nggak tahu soalnya semut-semut yang ada dalam toples tadi itu masuk di soal penalaran apa enggak ya.
Pak Toto, terakhir Pak Toto.
Kemudian ada dugaan temuan dari KPAI, dari Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Ada pelanggaran hak anak, kemudian ada juga malapraktik di soal UNBK pada tahun ini.
Tanggapannya dari Kemdikbud?
Ya, untuk
Saat ini ya terlalu dini saya kira untuk menyimpulkan seperti itu.
Tetapi kalau apa namanya yang dikatakan malpraktek itu bahwa soalnya tidak sesuai dengan kisi-kisi, itu saya kira enggak.
Saya kira tetap mendasarkan pada kisi-kisi, kisi-kisi itu dari kurikulum.
Kemudian soalnya juga itu ada di mata ajar, tapi tidak persis dia.
Ya memang tidak persis.
Kalau ujian itu persis dengan apa yang sudah dilakukan, kisi-kisi tidak bisa spesifik.
Memang harus ada variasi.
Lalu kemudian kalau itu dianggap terlalu sulit, ya soal nggak bisa mudah semua.
Kalau mudah semua, semuanya bisa masuk ini ya Pak ya, dapat nilai tinggi semua ya.
Harus bisa mengukur variasi.
Oke, jadi intinya anak anak harus belajar lebih ekstra lagi, lebih giat lagi.
Terima kasih Pak Toto, maaf saya harus potong.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Terima kasih juga sudah membangkitkan X kuadrat.
X kuadrat tadi, luka lama saya ketika di zaman bangku sekolah.
Terima kasih sekali lagi Pak Toto Suprayitno, Kepala Balitbang Kemendikbud sudah bergabung dengan kami.
Lalu berikutnya apa indikasi?
Temuan pelanggaran hak anak dan juga malapraktik dalam UNBK tahun ini kita akan bahas bersama Retno Listyarti,
Bidang Pendidikan. Bu Retno, selamat malam.
Bu Retno, mungkin tadi Anda juga sudah sedikit-sedikit mendengarkan apa jawaban dari Kemdikbud terkait dengan temuan KPAI.
Tanggapan Anda seperti apa?
Ya, pertama tadi ya terkait dengan pelanggaran hak hak anak.
Prinsip KPAI kan bahwa anak-anak ini kan sebenarnya kita tidak buka posko pengaduan KPAI.
Tapi anak-anak ini melaporkan gitu ya.
Nah, berarti kan ada inisiatif anak-anak.
Selain di media sosial, mereka mencari penyaluran lain agar yang mereka rasakan ini bisa tersalurkan kepada yang berwenang begitu ya.
Kemudian yang kedua.
Hak pelanggaran hak tadi adalah anak-anak ini harusnya mendapatkan.
Kalau memang tadi disebutkan ini adalah ujiannya ini memang jenis hot tadi ya.
Kalau memang jenis seperti itu dan penalaran, maka mestinya.
Proses pembelajaran selama 3 tahun ya juga harus dengan pendekatan HOTS ini.
Nah, selama 3 tahun tidak ada pendekatan ini, tapi tiba-tiba anak diuji dengan ini.
Itu kan artinya anak anak ini mendapatkan ketidakadilan.
Ya, menguji seorang anak dengan hal-hal atau materi yang tidak pernah diajarkan.
Ya itu memang sesuatu yang jelas melakukan pelanggaran karena anak ini pasti nggak bisa jawab.
Ini kan seperti halnya misalnya seekor burung ya, ketika dia mau ujian, ya ujiannya kan terbang.
Maka dia berlatih nih anak burung ini untuk terbang.
Nah, tapi udah setengah mati, tapi begitu masuk ruang ujian, ternyata disuruh berenang.
Nah, ketika itu jelas nggak bisa.
Nah, tapi kan analogi ini adalah si burung bukan bodoh, tapi memang tidak pernah diajarkan yang itu sehingga mereka tidak bisa menjawab.
Kemudian kalau tadi Pak Toto mengatakan bahwa.
Anak-anak ini bahwa soal itu hanya 5 esa yang hot itu gitu ya.
Karena memang di dalam soal HOTS itu kan itu ada namanya jenis soal L3.
Jenis soal L3 adalah jenis soal di mana dia menghindari sekedar ingatan.
Jadi dia memang penalaran.
Nah, untuk L3 ini sebenarnya soal HOTS itu tidak selalu sulit.
Jadi kalau disebut hot itu tidak sama dengan soal sulit.
Nah, yang anak-anak keluhkan adalah sulit.
Kemudian anak-anak itu mengatakan yang kita gali dari pengaduan mereka itu bukan yang dikeluhkan tidak hanya soal esai.
Tetapi juga soal pilihan ganda yang menurut mereka tidak ada di kisi-kisi dan memang sulit juga penyelesaiannya, juga cukup rumit.
Nah, soal L3 ini karena penalaran, memang mestinya dia tidak memiliki algoritma tunggal dalam menjawab.
Nah, makanya tidak cocok sebenarnya.
Dia akan lebih cocok begitu ya dengan soal esai dan tidak cocok sebenarnya dengan soal pilihan ganda.
Nah, kemudian KPAI sendiri kan tidak bisa melihat soalnya.
Anak kami kan mendapat gambaran sulit soalnya seperti apa itu kan dari anak-anak.
Nah, anak-anak sendiri kan tidak bisa juga mengingat misalnya pertanyaannya ini, pilihan gandanya ABCDE-nya ini.
Kan tidak bisa ingat juga karena itu komputerisasi ya.
Jadi di sini sebenarnya soal gampangnya ginilah, soal mudah atau susah sebenarnya statistik yang menentukan.
Jadi kalau banyak anak yang bisa menjawab itu berarti mudah.
Kalau banyak anak yang tak mampu menjawab dari tes itu, ya berarti soal itu terkategori sulit.
Nah kan hasilnya belum keluar sebenarnya, tapi kan Kemdikbud sudah menyatakan emang kami sengaja meningkatkan kesulitan soal.
Dan ini adalah jenis hoax tadi gitu. Dan ketika digali ternyata nggak ada pembelajaran itu ya nggak adil kan.
Nah, Bu Retno, tadi penjelasan dari Pak Toto juga sih metode penalaran atau metode HOTS ini kan sebenarnya baru diterapkan di dalam soal ujian nasional itu pada tahun ini.
Tapi dalam kisi-kisi yang juga sudah disampaikan atau diberikan kepada guru atau sekolah, metode penalaran ini atau soal-soal yang sifatnya penalaran ini sudah diperkenalkan sebelumnya, kata Pak Toto tadi.
Apa jadinya gimana? Apakah memang belum layak diuji sekarang atau seperti apa tanggapan dari KPAI?
Ya kalau KPAI ya tentu tidak mengerti teknis yang tadi, tetapi kami hanya berpegangan pada penjelasan anak-anak kepada kami kan.
Di dalam penjelasan itu anak-anak mengatakan bahwa mereka tidak pernah menjumpai soal jenis itu.
Jadi sepanjang 3 tahun, kami tanya kok, selama 3 tahun apakah pernah dikenalkan oleh gurunya soal jenis ini?
Kemudian apakah pembelajarannya juga sudah bernalar? Tidak juga.
Jawabannya tidak. Jadi sebenarnya boleh saja Kemdikbud bilang ada di kisi-kisi, ada di buku teks misalnya gitu ya.
Ada di kurikulum gitu ya. Kalau di buku teks sih cenderung dikerjakan gitu ya.
Tapi kalau di kurikulum, di kisi-kisi, ya belum tentu sebenarnya ya diberikan oleh guru atau dikerjakan gitu ya.
Ketika gurunya sendiri bingung melakukan pengajaran penalaran, ya tentu dia tidak akan melakukan.
Dan memang itu perlu diakui bahwa sebagian besar guru bahkan tidak mengenal metode HOTS ini gitu loh.
Bagaimana dia mau ngajarin? Dia aja nggak kenal pendekatan ini. Nah.
Jadi intinya kalau kisi-kisi gurunya. Jadi intinya kalau kisi-kisi diberikan, walaupun diberikan pada saat kisi-kisi juga.
Juga belum bisa apa ya memaksimalkan.
Mengoptimalkan daya pikir atau misalnya cara anak-anak ini untuk mengenal si metode penalaran ini ya.
Apa yang akan dilakukan KPAI setelah ini?
Gini ya, HOTS itu bukan di ujungnya, bukan di evaluasinya.
Pendekatan HOTS itu di proses pembelajarannya.
Nah, ketika proses 3 tahun yang enggak ya diujinya begini kan aneh.
Ya, Bu Retno, terakhir singkat saja, apa yang akan dilakukan KPAI terkait dengan temuan atau laporan
Dari para siswa terkait dengan susahnya soal UN tahun ini?
Pertama, KPAI sedang menyusun position paper terkait data dan sikap KPAI terkait ini.
Nanti position paper kami ini akan kami berikan kepada Kemdikbud yang kedua sebagai bentuk evaluasi.
Yang kedua kami akan berikan kepada pimpinan Komisi 10 DPR RI yang menangani pendidikan.
Agar mereka juga meminta penjelasan kepada Kemdikbud terkait ini, agar ada evaluasi menyeluruh.
Ke depan kalau memang mau.
Soalnya hot, pembelajarannya juga harus disiapkan hot.
Berarti harus ada persiapan sarana prasarana dan tenaga pendidik yang handal.
Nah, ini yang kami harapkan ke depannya ya, advokasi kebijakan seperti itu.
Baik, terima kasih Bu Retno Listyarti sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Jadi hot, benar-benar hot alias panas ya. Dari tagar SNPTN yang ramai sepanjang hari ini, bukan UN.
Yang sebelumnya tadi banyak sekali anak-anak yang lulus.
Kita lihat kata apa saja dicuitkan oleh netizen melalui data ontologi berikut.
Yang berhasil dikurasi oleh tim dari Transmedia Sosial.
Saya akan buka kata-kata yang related terkait dengan tagar SNMPTN.
Aduh, susah banget ya. Kalau dulu zaman saya soalnya SPMB gampang banget atau UNPTN.
Yang pertama ada kata lolos, selamat untuk adik-adik yang lolos berhasil masuk perguruan tinggi favoritnya.
Kemudian ada seleksi juga.
Lalu berikutnya ada kata.
Alhamdulillah, alhamdulillah sudah keterima ya.
Kata lain yang juga related dengan tagar SNMPTN.
Ada diterima, selamat, semangat hingga menyerah.
Yang belum berhasil sekali lagi tetap semangat.
Masih ada perguruan tinggi swasta, ada SBMPTN.
Kita tutup. Oke, selebrasi hingga dukungan bagi yang tidak lolos SNMPTN.
Juga membanjiri lini masa. Kita lihat ini dia komentar-komentarnya.
Kita buka dari akun Kemendikbud RI.
Bagi yang belum lulus tetap semangat juga.
Semoga meraih hasil terbaik di ujian berikutnya.
Batas waktunya 27 April ya pendaftarannya.
@Firsa Besari yang lolos SNMPTN selamat.
Yang nggak lolos juga semangat, kesuksesan punya banyak wajah.
Ini hanya salah satunya.
Kita buka yang ketiga.
@yehmahasiswa.
Wah, abis pengumuman SNMPTN ya.
Selamat buat adik-adik yang lolos.
Jangan lupa untuk bersyukur, semoga betah dan gak salah jurusan.
Selamat menikmati kehidupan perkuliahan.
Nah, buat yang belum lolos juga tetap semangat untuk SBMPTN.
Jangan lupa terus belajar karena kalian adalah pejuang-pejuang hebat pastinya.
Dan dari @galang.
Ini komentarnya agak berbeda.
Sebelum saya buka pengumuman SNMPTN, kepala pusing sebelah.
Alhamdulillah setelah saya cek, kepala saya jadi pusing semua.
Waduh, kok pusing semua ya. Terima kasih SNMPTN.
Pusing ngeliat nama-namanya, nggak ada namanya dia di situ pasti ya.